Cantik Dorothy. Dia biasa bermain dengan temannya, seekor anjing bernama Toto. Di suatu hari.
Saat Dorothy dan Toto sedang bermain di taman, Dorothy melihat badai menuju ke kota mereka. Toto, ayo masuk rumah, cepat. Saat Dorothy dan Toto masuk ke rumah,
Rumah itu terangkat oleh badai besar dan membawanya ke tempat yang jauh dari kota Kansas.
Dorothy tidak menyadari itu.
Saat badainya berhenti, Dorothy pergi keluar rumah dan menemukan dirinya di tempat yang asing.
Semua orang di sana begitu sangat kecil dan mereka semua mengenakan pakaian berwarna.
Dorothy merasa senang berjumpa dengan mereka.
Mereka semua melihat ke arah Dorothy senang hati.
Ini adalah kota Munchkins. Selamat datang. Lihatlah yang telah kau perbuat.
Kata seorang wanita, menunjuk ke rumah Dorothy.
Dorothy melihat seorang wanita terkubur di bawah rumahnya.
Dorothy hanya bisa melihat kakinya yang muncul keluar rumah dari bawah rumahnya.
Dia merasa sedih.
Oh, maaf, aku tidak melakukan itu.
Jangan merasa bersalah. Dia seorang penyihir dan kau telah membebaskan kami darinya.
Iya, dia adalah seorang penyihir dari timur.
Oh, tapi kita tidak boleh membunuh orang lain. Itu bukan perbuatan yang baik.
Tapi penyihir itu tidak baik untuk masyarakat.
Tuan Wali Kota, dia membunuh sang penyihir dari timur.
Terima kasih, gadis kecil.
Wali kota Munchkin menawarkan Dorothy sepatu ajaib dari sang penyihir.
Kenakan itu, ada keajaiban di dalamnya.
Dorothy mengenakannya dan sangat pas di kakinya.
Terima kasih Tuan Wali Kota, tapi aku bukan berasal dari kota ini. Aku ingin kembali ke tempatku.
Aku tidak bisa membantumu untuk kembali ke kotamu, tapi penyihir dari Oz bisa.
Ya, dia senang membantu orang lain.
Di mana dia tinggal? Bagaimana aku bisa bertemu?
Bisa kau lihat jalan bata kuning itu? Ikuti jalan itu.
Itu akan membawamu ke kota Zamrud, di mana penyihir Oz tinggal.
Dorothy meninggalkan kota Munchkin dan mulai berjalan melalui jalan berbata kuning.
Setelah berjalan beberapa lama, saat Dorothy melewati beberapa ladang, dia mendengar seseorang menyapanya.
Kau itu orang-orangan sawah, kau bisa bicara.
Ya, aku bisa. Aku bisa melakukan banyak hal.
Tapi aku tidak mempunyai otak.
Maka mereka menaruhku di ladang untuk menakut-nakuti gagak.
Tapi gagak mempunyai otak.

mereka menangkapku dengan kebenaran
mereka menangkapku dengan kebenaran
mereka menangkapku dengan kebenaran
mereka menangkapku dengan kebenaran
mereka menangkapku dengan kebenaran
mereka menangkapku dengan kebenaran

Aku harap aku bisa membantumu.
Tapi aku akan menemui penyihir Oz. Dia menolong semua orang.
boleh aku ikut denganmu
Boleh aku ikut denganmu?
Tentu saja.
Kau boleh ikut.
Orang-orangan sawah itu bergabung dengan Dorothy dan Toto.
Mereka mulai berjalan di bata kuning.

Setelah berjalan cukup jauh, mereka melihat pria.

Dorothy, Toto, dan orang-orangan sawah terkejut melihat pria.

Lalu mereka merasa ketakutan melihat pria timah berjalan.

Jangan takut, aku adalah pria timah.
Aku tidak akan menyakiti kalian.

Terima kasih.
Kau mau pergi?
Ke mana?
Kami sedang menuju ke penyihir Oz.
Kami membutuhkan bantuan darinya.
Apakah dia akan menolongku juga?
Aku kehilangan.
Hatiku, aku butuh itu.
Dia menolong semua orang.
Dia akan menolongmu, tentu saja.
Pria timah itu bergabung dengan mereka.
Mereka semua memulai perjalanan mereka ke kota Zamrud.
Setelah berjalan beberapa hari, mereka memasuki hutan.
Mereka mulai berjalan dengan hati-hati.
Setelah berjalan beberapa lama di hutan.
Seekor singa keluar dari semak-semak.
Dan menyerang Toto.
Toto merasa ketakutan.
Hei, kenapa kau ketakutan?
Kau kan singa.
Ya, aku adalah singa.
Tapi aku tidak memiliki keberanian.
Singa tanpa keberanian itu bagaikan anjing yang malang.
Aku perlu keberanian. Dorothy bercerita padanya.
Perjalanan mereka menuju penyihir Oz.
Dia juga mengajak singa.
Untuk bergabung, berharap penyihir.
Oz akan menolongnya juga. Setelah berjalan lama.
Sekali di jalan bata kuning, mereka sampai.
Sampai di pintu gerbang kota Zamrud. Kota.
Itu sangat mempesona karena kecantikannya.
Membukakan pintu dan menyambut mereka. Selamat datang, penyihir Oz ingin bertemu kalian semua.
Sang penjaga membawa mereka ke penyihir Oz.
Dorothy menjelaskan semua padanya dan juga memberitahukan apa yang diharapkan oleh yang lainnya.
Penyihir Oz berpikir sejenak dan berkata.
Aku akan mengabulkan semua harapan kalian, tapi kalian harus melakukan sesuatu terlebih dulu untukku.
Apa yang harus kami lakukan?
Aku tahu kau telah membunuh penyihir dari timur. Aku ingin kau membunuh penyihir dari barat juga.
Aku tidak membunuhnya. Itu kecelakaan.
Aku tahu, tapi kali ini kau harus berani untuk membunuh sang penyihir dari barat.
Bisakah aku lakukan itu? Bagaimana aku bisa menang melawannya?
Tentu saja kau bisa. Siapa yang berani menang. Jadi, pergilah dan bunuh penyihir dari barat.
maka aku akan membunuh penyihir dari timur
Aku akan mengabulkan semua harapan kalian.
Baiklah, tapi bagaimana kutemukan dia?
Dia akan menemukanmu. Kau ikuti saja matahari dan pergi menuju barat.
Dia takut dengan air, siramlah dia.
Dorothy dan teman-temannya mulai berjalan menuju barat.
Mereka tidak mempunyai rencana untuk bertarung dan membunuh sang penyihir dari barat.
Tapi untuk memenuhi harapan mereka, mereka mengambil tantangan itu.
Sang penyihir dari barat memiliki sepasang teropong ajaib.
Dia dapat melihat dari kejauhan dengan itu.
Sang penyihir melihat Dorothy dan teman-temannya menuju padanya.
Oh, gadis kecil itu mengenakan sepatu ajaib sang penyihir dari timur.
Jika aku bisa mendapatkan sepatu itu, aku akan menjadi lebih kuat.
Dan lalu aku bisa melakukan apa pun yang aku mau.
Sang penyihir memanggil sekumpulan serigala dan memerintahkan mereka untuk membunuh Dorothy dan teman-temannya.
Serigala itu patuh padanya. Serigala itu menyerang Dorothy dan teman-temannya.
Melihat serigala menuju ke mereka, mereka semua ketakutan.
Kecuali pria timah. Dia mengeluarkan kapaknya dan membunuh semua serigala.
Mereka semua berterima kasih untuk keberaniannya.
Sang penyihir dari barat menjadi marah.
Dia lalu mengirimkan banyak gagak untuk menyerang.
Saat orang-orangan sawah melihat gagak datang, dia berkata.
Biar kutangani mereka.
Dan orang-orangan sawah pun menakuti mereka semua dan akhirnya membunuh semua gagak.
Sang penyihir dari barat menjadi lebih marah saat dia gagal membunuh Dorothy dan teman-temannya.
Dengan amarah, dia memanggil sekumpulan monyet bersayap.
Pergi dan bawa mereka untukku.
Aku ingin mereka menjadi budakku.
Sang monyet bersayap pergi menuju Dorothy dan teman-temannya.
Dan mereka menangkapnya dalam sekejap.
Mengikat mereka dan mempersembahkan mereka ke penyihir dari barat.
Sang penyihir dari barat sangat senang melihat mereka.
Berikan sepatu itu, hei kau gadis kecil.
Tidak, ini milikku. Sang wali kota memberikannya padaku.
Kau tidak tahu bagaimana menggunakan sihir.
Aku tahu. Berikan itu padaku sekarang.
Tidak, aku tidak mau.
Akan kubunuh temanmu si singa kalau kau tidak mau memberikan itu padaku.
Tidak, kau tidak bisa membunuhnya.
Kau akan menjadikan dia peliharaanmu, bukan membunuhnya.
Oh, kau gadis pintar. Baiklah, jangan berikan aku sepatu itu. Kemarilah.
Aku akan memberikan beberapa makanan.
Dan sang penyihir dari barat membawa Dorothy ke dapurnya.
Tapi sebelum mereka sampai di dapur, sang penyihir dengan kekuatan ajaibnya membuat lantainya basah.
Di mana Dorothy tidak dapat melihatnya.
Ayolah, Dorothy, ambillah beberapa makanan.
Saat Dorothy melewati lantai yang basah, dia terpeleset dan salah satu sepatunya lepas dari kakinya.
Sang penyihir mengambilnya dan mengenakannya.
Sekarang berikan aku yang satunya.
Tidak, tidak akan kuberikan. Berikan padaku, kalau tidak akan kubunuh semua temanmu itu.
Saat itu Dorothy ingat tentang trik dari sang penyihir.
Bagaimana kau bisa tahu itu? Aku akan meleleh dalam air dan lenyap.
Seseorang, tolong aku!
Apa yang terjadi kepada penyihir, Dorothy?
Dia telah lenyap dan kita bebas.
Semuanya senang mengetahui ini.
Mereka pergi menuju penyihir Oz.
Dorothy bercerita tentang penyihir dari barat.
Penyihir Oz sangat senang mendengarnya.
Dia mengabulkan harapan semuanya.
Dia memberikan orang orangan sawah otak, hati untuk pria timah, dan keberanian untuk singa.
Tuan, kau belum mengabulkan harapanku. Aku ingin pergi ke kota Kansas, Tuan.
Kau memiliki sepatu ajaib, Dorothy. Hentakan sepatu itu tiga kali dan harapanmu akan terkabul.
Orang-orangan sawah, pria timah, dan singa merasa sedih mengetahui bahwa Dorothy tidak akan bersama lagi sekarang.
Dorothy juga merasa sedih meninggalkan mereka.
Dia membawa Toto di lengannya, menghentakkan sepatunya tiga kali, dan dalam sekejap dia kembali berada di rumahnya di kota Kansas.
Orang tua dia merasa sangat senang melihat Dorothy kembali.
Oh, Dorothea, dari mana saja kau?
Aku tersesat di kota Munchkin dan pergi ke kota Zamrud.
Di sana aku telah membunuh sang penyihir dari timur dan juga penyihir dari barat.
Oh, anakku yang pemberani, bagaimana kau melakukan itu?
Aku mendapat pelajaran. Dengan kerjasama yang baik, maka kau bisa sukses dalam segala hal.